Sepakat untuk melakukan transformasi sepak bola Indonesia secara menyeluruh.
Nah, caranya ya chat atau message gitu.
Bisa lebih mengurangi risiko munculnya katarak lebih cepat.
Begitu pernyataan ataupun alasan yang diberikan oleh fraksi PDIP terkait dengan sistem proporsional tertutup.
Kalau nanti impor stok nasional kita itu terlalu berlebihan.
Atau Anda memang harus mencari penghasilan lagi.
Motonya di Surabaya sebenarnya mimpi gue.
Kan Pancasila Undang-Undang Dasar 45.
Untuk bagaimana terintegrasinya seseorang sehingga akan terlacak dengan mudah.
SPKLU KM 207 dan PLN Cirebon hanya salah satu pilihan.
Nanti ketika sudah dijadikan satu atau berapa koordinator.
Tapi walaupun belum ada AC-nya, seluruh armada Jaklingko sudah terfasilitasi dengan kamera pengintai.
Terkadang apabila kita lebih mengutamakan yang high impact,